Transferan sudah masuk.
Ngkom teh jangan sering-sering ke sini. Ini.
Di rumah aja istirahat.
Kasian atuh bayinya.
Kapan atuh istirahatnya?
Mau setia kayak apa juga.
Kalau didatengin tiap hari.
Tetep aja bisa-bisa kegoda, Wak.
Pasti mau nyuruh.
Kang Koswara ke sana.
Tolong rak buku di taman bacaan digambar.
Gak ada waktu.
Besok sebagian buku mulai datang.
Iya, Pak, siap.
Saya permisi ya, Kang Kos.
Gak bisa ya?
Sekali-sekali bilang enggak gitu.
Pokoknya kalau Kang Koswara teh senyum-senyum sama cewek.
Kasih tahu saya ya.
Kesepian ya di rumah sendirian ya?
Nggak ada yang bisa dipamerin ya?
Nggak bisa dicela ya.
Saya pengen tahu orang susah kayak kalian.
Seharian nggak kelar-kelar gitu.
Bilang aja kamu kangen dang.
Udah kum, cuekin aja kum.
Di mata saya ada apa, Kum?
Pertanyaannya tuh belum selesai, melehoy.
Udah melengos aja.
Atem itu seperti apa, Doi?
Pertanyaan yang pertama tadi apa, Ceng?
Cuman Aceng merubah tata bahasanya.
Beda, tapi artinya sama.
Makanya kamu belajar sama aku biar kamu tahu.
Kata-katanya itu berbeda.
Tapi artinya sama.
Ini ada anonim, ada sinonim.
Kamu juga ngajarinnya nggak bener, Kum.
Si Poni itu temennya Simsalabim buat sulapan.
Kalau di koperasi namanya Simpedes.

Simponi itu artinya iringan musik.
Iring-iringan musik, Kum.
Ngelanturnya sampai Z.
Aceng, kamu kebangetan, Ceng.
Kamar nggak diberesin.
Pakaian gak dicuci.
Orang memang tidak bertanggung jawab nih, Mak.
Kamu emang gak bertanggung jawab.
Aceng kan tadi sibuk nyariin Jennifer, Mak.
Dadang nyari Jennifer.
Tapi pekerjaan rumah beres.
Udah cepet sana nyuci.
Daripada diomelin sana.
Ini teh udah sore.
Kalau tunggu sampai besok, terlupa.
Bener kamu, Dang?
Gak usah ikut campur.
Hayu nyuci sekarang.
Bentar lagi teh maghrib, Mak.
Ayo atuh sebelum maghrib.
Hayo nyuci sekarang.
Acing nyuci sekarang, Mak.
Duluan ya semuanya.

Aku.
Udah mau maghrib, cucu teh mau pulang.
Akang, akang, besok teh transferan masuk.
Kamu mau beli apa dong?
Biasa, Sep, buat belanjaan bulanan.
Yuk, bareng belanja ke Cihideung.
Im, kamu mau buat bayar utang dulu.
Utang kamu numpuk di mana-mana.
Jangan keras-keras atuh ngomongnya.
Semua orang teh udah tahu, Ip.
Jika di sebuah negeri kebohongan sudah merajalela.
Maka sebuah kebenaran.
Akan mengganggu ketentraman banyak orang.
Iya, betul sekali Pak Ustadz.
Bukan hanya sekali.
Dua kali, tiga kali, empat kali.
Daripada kamu pelangak pelongo.
Lebih baik kamu ajan.
Ya, Pak Ustadz. Allah.
Akbar.
allahu akbar allah
Akbar.
Allahu.
biasakan sholat matahari